Puluhan siswa di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan terpaksa harus menantang maut menyeberangi sungai dengan ban untuk sampai ke sekolah mereka.
Setelah ramai diberitakan media dan menjadi viral, pemerintah kabupaten bersama DPRD Maros, Sulawesi Selatan akhirnya mengunjungi lokasi sungai yang setiap hari diseberangi pelajar dengan menggunakan ban untuk menuju ke sekolah.
Puluhan siswa di Dusun Dama, Desa Bontomatinggi, Kecamatan Tompobulu, Maros, Sulawesi Selatan ini terpaksa menantang maut untuk bisa sampai ke sekolah mereka.
Setiap hari mereka harus menyeberangi sungai yang dalam dan deras dengan berenang menggunakan ban agar bisa bersekolah.
Jika air meluap dan tidak bisa dilalui, warga dan juga siswa yang berada di seberang terisolasi.
Ironisnya, kondisi ini sudah dialami warga selama puluhan tahun.
Meski telah menelan korban jiwa, jembatan yang awalnya membuat warga gembira juga tak kunjung dirampungkan pemerintah.
Setelah tersorot media dan viral di media sosial, Komisi 2 DPRD Maros bersama pemerintah kabupaten Senin sore akhirnya meninjau langsung sungai yang diseberangi warga dan puluhan siswa ini.
Mereka juga memeriksa kondisi jembatan gantung sepanjang 135 meter yang belum selesai.
Meski sudah dibangun sejak tahun 2005.
Anggaran yang tidak mencukupi menjadi alasan tidak selesainya pembangunan jembatan ini.
Setelah ramai diberitakan, jembatan ini pun kembali dianggarkan oleh pemerintah desa menggunakan dana desa tahun 2018.
Pembangunannya ditargetkan rampung 2 bulan ke depan.